Dari Tuban kita menuju ke Kabupaten Gresik yang terkenal akan olahan bandeng ya.
Salah satu yang menjadi primadona ini adalah olahan otak-otak bandeng.
Kalau otak-otak bandeng ini olahan bandeng yang diperoleh dengan cara mencampur daging bandeng dengan bumbu-bumbu.
Kemudian dibakar hingga bumbu meresap.
Terbayang ya aromanya segar dan juga enak banget pastinya ya.
Dalam momen Ramadan ini, otak-otak bandeng banyak diburu untuk menu berbuka puasa dan juga oleh-oleh saat bersilaturahmi.
Berkunjung di Kabupaten Gresik tentunya tak afdol jika tidak mencoba makanan khasnya.
Salah satu yang menjadi makanan andalan Kabupaten Gresik adalah bandeng.
Aneka jenis olahan bandeng dapat Anda temukan di kabupaten yang memiliki julukan Kota Santri ini.
Bu, ini saya dari jauh nih. Ini kalau oleh-oleh khas Gresik yang bandeng ini.
Kebetulan kalau di sini yang spesial itu otak-otak bandeng.
Kayak gimana sih, Bu?
Oh. Nah, ini dia otak-otak bandeng menjadi primadona olahan bandeng khas Gresik.
Nah, saya pengen tahu juga, Bu, gimana cara bikinnya nih?
Saya boleh ikut ya?
Boleh, Mbak, silakan.
Oke, saya mau ikut pembuatannya.
Dalam membuat otak-otak bandeng, selain mempersiapkan bahan utama yaitu bandeng segar,
Diperlukan juga untuk mempersiapkan bumbu otak-otak.
Bumbu wajib dalam pembuatan otak-otak bandeng adalah cabai besar, bawang merah, bawang putih, kemiri, daun bawang, dan lengkuas.
Pertama-tama, bandeng harus dibersihkan sisik dan isi perutnya terlebih dahulu.
Lalu, bahan untuk bumbu dihaluskan dan ditumis.
Selanjutnya, campurkan daging ikan bandeng bersama bumbu yang sudah disiapkan.
Serta tambahkan santan dan telur.
Setelah tercampur, masukkan adonan tersebut ke dalam kulit ikan bandeng hingga memenuhi bagian badan bandeng.
Nah, tadi setelah bandeng, setelah dilumurin dengan bumbu, ini waktunya untuk dibakar.
Dan yang paling penting ini menggunakan daun pisang.
Nah, Bu, kenapa harus menggunakan daun pisang sebenarnya?
Ya, karena kalau nggak pakai daun pisang, ini bumbu nggak bisa melekat.
Posisi masih basah, pas itu baru dibalut daun pisang, dibakar, itu baru melekat.
Oke, jadi ini memang juga.
Daun pisang penting untuk aroma dari otak-otak bandeng ini ya.
Oke, nah setelah dibakar menggunakan daun pisang, setelah itu dibuka dan dibakar kembali.
Yang prosesnya selama kurang lebih 1 jam.
Pada bulan Ramadan, otak-otak bandeng menjadi favorit.
Selain untuk oleh-oleh, banyak yang membeli untuk menu berbuka puasa.
Rasanya itu apa ya? Gurih, terus ada kelapa-kelapanya.
Terus kadang pedis juga.
Manis pedes campur jadi satu.
Jadi pas kita betul-betul lapar, nah itu pas banget.
Ini mau ke tempat temen, habis itu buat oleh-oleh.
Kan orang Sidoarjo.
Buat makan bisa, nanti buat buka puasa, buat ikan.
Pedagang otak-otak bandeng mengaku.
Ada lonjakan pembeli ketika bulan puasa.
Sampai minim itu 100, sampai mencapai 200, 300 lebih.
Apalagi kalau hari-hari libur, oh tambah.
Tambah banyak pembeli sampai antri-antri.
Pagi sudah antri.
Dalam sehari, Mbak Suma memproduksi hingga 1.000 otak-otak bandeng.
Satu ekor otak-otak bandeng dijual dengan harga Rp55.000.
Gita Gowinda, Heru Sudarmanto, Gresik, Jawa Timur.